Untung gue ketemu elu.
Ada apa? Ada berita penting?
Oh, gue bawa berita teramat sangat penting.
Terutama buat lu.
Berita penting apaan?
Dia dibonceng sama cowok.
Dan dua-duanya kelihatan akrab banget.
Kamu pasti lagi mau ngerjain saya ya?
Kalau lu nggak percaya ya udah.
Coba lu cek sendiri ke rumahnya Rika.
Kalau bos mau lihat-lihat.
Aku tunggu sekarang.
Ini untuk pembayaran kopi dan makanku.
Kalau ada lebihnya,
Kau masuk untuk pembayaran utangku.
Boro-boro ini ada lebihnya buat bayar utang.
Yang ada juga kurang.
Kau masukkan lagi untuk rekening pembayaran utangku.
Pok, nasi uduk masih?
Pesan sepiring ya.
Tapi lu bayar kontan kan?
Berarti kau punya uang, Pur.
Yang tadi itu si Pur yang bayar.
Kena lu, Pur.
Selamat datang kembali di parkiran kami.
Dia belum mau pergi dari sini.
Saya salah berbicara.
Bos belum mau sarapan.
Kunci motor saya jatuh pas tadi parkir.
Segala kerusakan dan kehilangan di luar tanggung jawab kami.
Segala kerusakan dan kehilangan di luar tanggung jawab kami.
Segala kerusakan dan kehilangan menjadi tanggung jawab kami.
Pok, udah, Pok.
Sama teh hangat manis.
Nggak ada uang kecil.
Untung gua ini cuma semprit.
Masa lu mau embat juga sih?
Gitu aja marah.
Ih, kagak sopan lu sama orang tua.
Aduh, kamu. Maafkan saya.
Belum.
Kamu dari mana?
Nih habis nyari kardus.
Kardus buat apa?
Buat ntar pindahan.
Kamu jadi pindah?
Insya Allah jadi.
Atas segala kesalahan dan kehilapan saya.
Baik yang disengaja.
Maupun yang tidak disengaja.
Kuah sayur, ini belum lebaran.
Tis, untung gue ketemu elu.
Ada berita penting.
Gue bawa berita teramat sangat penting.
Terutama buat lu.
Berita penting apaan?
Dia dibonceng sama cowok.
Dan dua-duanya kelihatan akrab banget.
Kamu pasti lagi mau ngerjain saya ya?
Kalau lu nggak percaya ya udah.
Coba lu cek sendiri ke rumahnya Rika.
Itu kan kita sampai muter-muter gitu kan.
Ampun, untung aja tuh udah sampai bocor.
Oh iya, katanya mau makan bakso sama teman kamu.
Iya kakak, habis ini Rika mau telepon dia kok.
Kalau gitu aku balik ke toko dulu ya.
Iya kakak, terima kasih ya kakak. Assalamualaikum.
Eh, urusan beginian aja.
Sampai gue yang turun.
Ketinggalan di meja lo.
Ternyata kuncinya ketinggalan di meja teman saya.
Kan apa yang gue bilang? Iya, kamu benar.
Kepala saya.
Dengan mata kepala orang.
karena dibut gede

saya bertoba beda

saya ini jut india